Nah, kalau tadi dari pihak Dishub, sekarang saya mau tanya langsung dengan rekan kita, sudah ada Mas Sikdam Hasim, salah satu penyandang disabilitas yang ikut berbincang di CNN Indonesia Connected dan sepertinya ingin memberikan tanggapannya. Selamat malam, Mas Sikdam.
Selamat malam, Mbak Hanum. Ya, selamat malam.
Iya, Mas Iqdam, gimana nih tanggapannya terkait stiker khusus bagi penyandang disabilitas untuk menghindari ganjil genap ini?
Pada dasarnya sih kita dari komunitas disabilitas yang ada di DKI Jakarta setuju-setuju aja. Ini kan untuk kebaikan Jakarta ya.
Ke Jakarta, dan apalagi Dishub sekarang mengadakan apa prioritas ya buat kayak ada kebijakan khusus juga buat teman-teman disabilitas.
Karena seperti kita ketahui kan kebanyakan mayoritas penyandang disabilitas kan dari kalangan menengah ke bawah.
Dan jangankan punya mobil dua, mobil satu aja nggak punya kan.
Ya terus ya, tapi sekarang mengenai apa namanya stiker yang buat disabilitas kan.
Sayangnya hal itu kan tidak tersosialisasi dengan baik seperti itu.
Berarti Mas Iqdam sendiri baru mendengar informasi ini dapatnya dari mana nih Mas, tahu ada stiker disabilitas ini?
Dari media sosial, karena mungkin beberapa hari yang lalu, and then kita langsung ke kantor Dishub, sayangnya beberapa pegawai Dishub itu tidak tahu mengenai itu.
Akhirnya beberapa teman yang membutuhkan stiker itu, karena kita kan setiap hari di Jakarta ada yang berobat ke rumah sakit, ada yang terapi, ada yang sekolah.
Nah, ketika kita pergi ke Dishub, beberapa pegawai
Nggak tahu menahu mengenai itu, malah beberapa teman-teman dipimpong dari satu departemen ke departemen yang lain.
Ini sangat disayangkan sebenarnya.
Oke, berarti ya silakan silakan. Ya, jadi bagi-bagi.
Jadi bagi teman-teman, ada yang bertanya, benar nggak ada stiker khusus buat disabilitas? Apakah ini benar, apa cuma hoax?
Ada teman-teman bilang begitu, karena berdasarkan pengalaman mereka habis dari kantornya Dishub seperti itu.
Oke, berarti masih minimnya sosialisasi begitu ya Mas Iqdam.
Apakah sejak saat terakhir kunjungan ke kantor Dishub sudah ada tindak lanjutnya?
Sampai sekarang, terakhir kemarin 2 hari yang lalu sama teman tunadaksa juga menginginkan yang stiker untuk mendapatkan stiker itu untuk ditempelkan ke mobilnya beliau.
Belum, belum ini, belum. Tapi sebagian teman ada juga beberapa sudah dapat.
Jadi itu sih masalahnya, harusnya teman-teman Dishub itu sosialisasinya ke bawah itu.
Bagus agar teman-teman sampai sekarang teman-teman masih mencari yang stiker itu, beberapa teman disabilitas.
Oke, berarti permasalahannya adalah sosialisasi dari pihak Dishub.
Tadi kami sempat tersambung juga, mungkin tadi Mas Iqdam sempat dengar dengan pihak Dishub bahwa hal ini memang sudah disosialisasikan tapi mungkin masih belum merata begitu ya Mas Iqdam ya?
Betul, karena teman-teman disabilitas sangat membutuhkan stiker disabilitas karena kita lihat kan angkutan umum belum ramah sekali terhadap disabilitas. Nah, angkutan pribadi pilihan satu.
Jadi kalau ada ganjil genap diperluas, nah bisa jadi menyusahkan buat teman-teman disabilitas juga untuk mobilitas di Jakarta seperti itu.
Oke, semakin PR ya. Mas Iqdam sendiri selama ini bagaimana sih Mas Iqdam kesehariannya?
Mas Iqdam berarti mengendarakan kendaraan pribadi atau pakai kendaraan umum dan cukup sulit begitu aksesnya untuk mengakses kendaraan umum di Jakarta?
Jujur Mbak, kalau untuk kendaraan umum di Jakarta sampai sekarang itu masih istilahnya.
Masih mengerikan bagi teman-teman disabilitas. Masih mengerikan.
Masih mengerikan karena belum ramahnya apa namanya kayak seperti kereta, busway, segala macam itu bagi kita adalah resikonya besar sekali untuk menggunakan kendaraan umum.
Salah satunya itu kita menggunakan kendaraan pribadi, ya itu celakanya. Kalau pas ganjil mobil kita genap, kita harus muter dulu, muter ke mana-mana.
Jadi seperti itu. Jadi dengan adanya stiker ini bagus juga.
Sayangnya tidak semua teman-teman disabilitas mendapatkan stiker seperti ini karena tadi sosialisasinya belum bagus sekali di dishubnya seperti itu.
Oke, Mas Iqdam sendiri pernah mengalami nggak sih Mas lagi naik kendaraan pribadi lalu harus terpaksa melewati jalur ganjil genap dan ditilang sama Pak Polisi begitu karena dirasa melanggar padahal harus tetap lewat situ?
Ternyata haknya kan harusnya dapat stiker, tapi memang belum bisa sampai dapat stiker karena aksesnya masih susah.
kalau ditilang nggak
kalau ditilang nggak
Kalau ditilang enggak.
Tapi pernah kejadian gara-gara kan waktu itu mobil yang saya naiki itu genap. Nah pas itu ganjil, saya harus muter-muter dulu untuk bisa apa namanya masuk ke daerah yang namanya Sudirman itu kan.
Alhasil saya telat, nggak bisa hadir di acara saya.
Jadi saya tidak tahu bahwa itu, oh ternyata mobil yang saya naiki salah. Jadi seperti itu.
Oke, baik Mas Iqdam, terakhir mungkin harapan ataupun sedikit petunjuk untuk.
Stakeholder dalam hal ini Dishub untuk bisa menyentuh langsung teman-teman difabel ini supaya memberikan akses agar lebih mudah mendapatkan stiker ini.
Mungkin Mas Iqdam bisa punya masukan.
Yang pertama kepada bapak-bapak di Dishub, tolong sosialisasikan mengenai stiker ini dari mulai yang atas sampai ke bawah ya.
Jadi sehingga teman-teman disabilitas yang ingin mengambil stiker ini mungkin mulai besok.
Jadi mendapatkan hasil yang baik.
Yang kedua, walaupun misalnya sosialisasinya kurang, tolong diamanahkan kepada petugas-petugas tilang yang di bawah, yang di jalan.
Ya, istilahnya kalau terdapat teman-teman disabilitas di dalam mobil, tolong dikecualikan lah, diberikan kebijaksanaan.
Karena mereka juga sudah berusaha ke kantor Dishub.
Alhasil mereka tidak mendapatkan stiker itu.
Jadi mohon kebijaksanaan lah dari teman-teman Dishub yang ada di kantor Dishub.
Kalau ada teman-teman disabilitas yang menginginkan stiker dan teman-teman disabilitas yang tertilang di jalan, tolong dikasih kebijaksanaan.
Karena mereka juga sudah berusaha. Dan saya harapkan tolong sosialisasinya itu saja sih.
Dan kebijaksanaan dari bapak-bapak Dishub terhadap teman-teman disabilitas yang menggunakan mobil di Jakarta seperti itu.
Oke, Mas Iqdam Hasim, semoga ini bisa didengar dan semoga sosialisasinya bisa segera tersentuh ke teman-teman semuanya ya.
Terima kasih, Mas Iqdam.